Tugas Ketua Umum PSSI Joko Driono Rabu siang telah selesai mengkonfirmasi ulang berita acara pemeriksaan keduanya.
Jokdri, panggilan akrab Joko Driono, juga meminta penjadwalan ulang pemeriksaannya yang sedianya dilaksanakan pada hari ini.
Selama 4 jam bertemu dengan penyidik Satgas Anti Mafia Bola di Polda Metro Jaya.
Joko Driono mengaku hari ini tidak ada pemeriksaan.
Ia mengaku hanya mengkonfirmasi ulang berita acara pemeriksaan keduanya yang dilaksanakan pekan lalu.
Joko Driyono mengaku meminta penjadwalan ulang pemeriksaan yakni pada minggu depan karena pemeriksaan yang diagendakan hari ini berbenturan dengan beberapa urusannya.

Jelang kick off Piala Presiden. Alhamdulillah disetujui oleh penyidik dan saya diizinkan untuk meninggalkan. Saya kira demikian.